Gue udah sempat kirim chat ke mama. Sekarang mending gue ke kantin deh. Bentar lagi mama pasti baca chat gue. Sa, kamu ini kenapa sih fokus sama handphone?
Cuma pangeran yang bisa bangunin Putri Jelita.
Pangeran harus cium tangan Putri Jelita.
Aku memang sudah menyakiti hatimu.
Dan membuatmu marah.
Sehingga kamu memakan buah stroberi beracun.
Aku sangat menyesal.
Dan aku berjanji.
Aku akan menebus semua kesalahanku.
Dengan cara menumbuhkan cinta di hatimu.
Enggak.
Aku
Kayaknya itu dialog-dialog itu kata-katanya nggak ada di naskah dramanya Rena deh.
Mama benar-benar berharap kalian bersatu kembali.
Berbahagia bersama Reina.
Dan jangan pernah berpisah lagi.
Voucher tanpa minimum belanja.
tiga belas dan empat belas februari
Ada apa sih?
Ini aku tadi jatuh di toilet.
Terus handphone aku masuk ke WC.
Jadi rusak nih.
Ya, tapi kamu ada yang sakit nggak?
Cuma bete aja ini rusak handphonenya.
Ya kan bisa diservis atau beli baru kan.
Gak jadi masalah.
Mending gue chat mama deh.
Bentar lagi pasti bakalan mati lagi nih.
Tuh kan mati lagi.
Untung gue udah sempat kirim chat ke mama.
Sekarang mending gue ke kantin deh.
Bentar lagi mama pasti baca chat gue.
Kamu ini kenapa sih fokus amat sama handphone?
Sayang, aku ke kamar rawatnya papa dulu ya.
Kenapa muka Elsa panik kayak gitu ya?
Aku rasa ada yang disembunyikan sama Elsa.
Semakin hari, aku semakin gak mengerti kamu.
Istirahat dulu ya, Ma ya.
Tolong bantalnya, Ma. Ya.
ya lo bet lagi
Ya Allah, Elsa.
Ada apa lagi sih?
ada apa lagi sih
Aku ke kantin dulu sebentar ya.
Tadi nyala, sekarang kok mati lagi sih?
Ma, aku pinjam handphone mama dong, Ma.
Ini handphone aku sekarang rusak karena tadi jatuh di toilet.
Padahal aku perlu banget, urgent ini mah.
Emangnya kenapa? Kamu mau nelpon siapa?
Kamu berhubungan sama preman itu lagi?
Aku itu sekarang lagi mau coba buka account memori cloudnya Roy.
Mama tahu nggak temennya Al, Angga sama Michelle?
Mereka itu sekarang lagi berusaha untuk ngebuka accountnya Roy.
Kalau misalkan mereka berhasil buka account itu.
mereka akan mencari aku
Otomatis mereka tahu kalau aku pernah nelpon Roy di hari pembunuhan itu.